Dalam menyambut Piala Dunia 2018 yang tinggal hitungan hari,
Telkomsel meluncurkan aplikasi Maxstream yang dapat diunduh untuk menyaksikan seluruh pertandingan Piala Dunia.
Selasa siang, perusahaan operator telekomunikasi Indonesia, Telkomsel,
Meluncurkan aplikasi terbarunya, Maxstream.
Aplikasi ini nantinya akan menyiarkan secara langsung 64 pertandingan Piala Dunia FIFA 2022.
Yang akan digelar di 11 kota di Rusia pada 14 Juni sampai 15 Juli 2018 mendatang.
Tak hanya itu, aplikasi video ini juga menampilkan ribuan film dan serial TV.
Nah, sekarang saya sudah mempunyai aplikasi Maxstream di handphone saya.
Yuk kita lihat langsung bagaimana fiturnya untuk menonton Piala Dunia yang akan datang.
Kalau saya klik di sini, ini akan ada jadwal seluruh pertandingan yang nantinya akan ditayangkan.
pada piala dunia dua ribu delapan belas
Contohnya, jika saya buka di pertandingan pertama yang mempertemukan Rusia melawan Saudi Arabia.
Tampilannya akan seperti ini.
Dan nantinya jika Piala Dunia sudah berlangsung,
Di sini akan ada tombol play yang dapat kita klik untuk menikmati jalannya pertandingan tersebut.
Namun bagi Anda yang tidak dapat menikmati pertandingan tersebut secara live atau real time,
Jangan khawatir, karena aplikasi Maxstream menyediakan tayangan ulang.
Untuk Anda nikmati di mana pun dan kapan pun.
Momen Piala Dunia dimanfaatkan dalam menjalankan strategi bisnis terbaru dari Telkomsel.
Yakni membangun kebiasaan baru menonton video streaming melalui ponsel di kalangan masyarakat.
Hal ini diharapkan dapat meningkatkan jumlah pelanggan Telkomsel.
Sebenarnya target kita adalah bagaimana agar pelanggan kita
Secara behavior penggunaan mobilenya itu berpindah juga.
Atau mulai mengadopsi video dengan secara lebih.
jadi kita harus mencari pelanggan yang berpenggunaan mobile

Kita berharap lebih besar lagi dengan adanya Maxstream sebagai video platform ini.
Ya sebenarnya kalau pembuatan platformnya sendiri.
Ya, lumayan sih, artinya sesuatu yang secara investasi tidak terlalu besar sih sebenarnya. Tapi yang
Khusus Anda pengguna Telkomsel,
Aplikasi Maxstream dapat Anda unduh secara gratis di Google Play dan juga di App Store.
Muhammad Rizata, Jakarta.